Halo pemirsa, apa kabar? Kita berjumpa dalam Insight. Topik kita malam ini mengenai bulu tangkis.
Di mana pasangan ganda campuran bulu tangkis Pravin Jordan dan Debbie Susanto berhasil mengibarkan bendera merah putih di Barclaycard Arena di Birmingham, Inggris.
Pasca menjuarai ajang All England 2000.
Nah, kemenangan ini berhasil mengharumkan nama Indonesia dan menambah torehan prestasi atlet-atlet tanah air di ajang dunia.
Nah, apa-apa saja cerita di balik kemenangan pasangan Praveen dan Debbie dan bagaimana momentum ini bisa menjadi komitmen bersama untuk memajukan olahraga nasional, khususnya bulu tangkis.
Simak perbincangan lengkapnya dalam Insight malam ini bersama saya, Desi Anwar.
Setelah sempat absen pada tahun 2015, tahun ini Indonesia kembali ke tangga juara turnamen bulu tangkis All England.
Nah, pasangan ganda campuran.
Pravin Jordan Debbie Susanto sukses meraih gelar juara setelah mengalahkan pasangan peringkat 6 dunia asal Denmark.
Kemenangan Praveen dan Debbie di All England ini semakin membuka peluang Indonesia untuk menuju Olimpiade 2016 ini di Rio de Janeiro.
Pebulu tangkis ganda campuran Praveen Jordan Debbie Susanto berhasil meraih gelar juara ganda campuran di All England Super Series Premier 2016.
Pencapaian mereka meraih juara tidaklah mudah.
Pada babak pertama atau 32 besar, pasangan ganda campuran Indonesia Praveen Jordan Debbie Susanto mengalahkan pasangan Singapura Dani Bawa Krisnanta Yuyan Vanessa.
Selanjutnya pada babak kedua, Praveen Debbie menghadapi perlawanan ketat dari pasangan Jepang, Kenta Kazuno, Ayane Kurihara.
Sempat tertinggal pada game pertama, Praveen Debbie akhirnya unggul dan menutup pertandingan dengan kemenangan 2-1.
Ganda campuran Indonesia pun berhasil melaju ke perempat final All England 2016.
Pada babak perempat final, Praven Debbie mengalahkan unggulan ketiga asal Tiongkok, Liu Cheng Bao Yixin, dua set langsung, 21-14 dan 2-3.
Pada semifinal, Praveen Debbie mengalahkan unggulan pertama asal Tiongkok, Zhang Nan Zhao Yunlei.
Praven Debbie tampil dominan saat berduel melawan unggulan kelima asal Denmark, Joachim Fischer Nielsen, Christina Pedersen.
Pada babak final. Praveen Debbie menutup pertandingan dan meraih titel juara dengan skor akhir 2-1.
Sebagai bentuk apresiasi, Pusat Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia PBSI akan memberikan penghargaan atas keberhasilan yang diraih keduanya.
Yang jelas pasti dalam bentuk nominal uang, ya, uang buat si atletnya sendiri memang mungkin tidak seberapa, tapi kita memang menganut kebersamaannya.
Jadi si pelatih itu dapat.
Kemudian juga pelatih lain yang mensupport pun juga merupakan satu kesatuan kebersamaan.
Inilah gelar kelima bagi Indonesia di nomor ganda campuran.
Kemenangan mereka dalam ajang bergengsi yang berlangsung di Birmingham, Inggris ini semakin membuka peluang Indonesia menuju Olimpiade 2016 di Brasil.
Ya, All England menjadi turnamen bulu tangkis tertua dan yang paling bergengsi di dunia.
Nah, apa yang menjadi kunci kemenangan?
Pasangan Pravin Jordan dan Debbie Susanto.
Langsung saja kita berbincang dengan keduanya yang telah hadir di studio.
Halo Pravin Jordan yang biasanya dikenal sebagai Uco ya.
Namanya tapi keren sekali ya.
Dan juga Debbie. Pertama, tos selamat.
Kita juga semua sangat sangat bangga terhadap apa yang kalian raih.
Ya, sangat berarti ya buat kita berdua karena itu salah satu yang menambah kepercayaan diri kita berdua biar lebih bersaing lagi di kancah dunianya.
Dan All England memang ini salah satu turnamen badminton yang paling terkenal.
Debbie, bagaimana? Apa artinya dan apa perasaannya waktu akhirnya ini kita di belakang nih memegang trofi All England?
Karena kan siapa sih yang nggak mau juara All England?
Namanya diukir di sejarah gitu kan.
Yang pasti sih senang banget ya karena kita bisa jadi juara di All England.
Nggak bisa diungkapin pakai kata-kata sebenarnya.
Itu apa ya, perasaan bangga yang luar biasa.
Uco dan Debbie, di All England baru-baru ini Anda mengalahkan ini dua pasangan andalannya Denmark ya.
Saya lihat ini dua set dan kalau kita bisa lihat ini menang telak ya sebenarnya.
Dan 21-17. Ini cukup mengagetkan bagi Anda, Uco.
Ya kalau dibilang kaget enggak.
Jadi kalau dilihat flashbacknya ya di pertandingan sebelumnya emang kita juga mengalahkan dia dengan straight set juga dengan skor yang lumayan jauh juga.
Dari inti kemenangannya ya.
Sampai kita lepas fokusnya dan lepas dari pola permainan kita sendiri. Gitu.
Pola permainan yang digunakan waktu All England kemarin?
Waktu saat itu ya kita cuma bisa pilihannya itu hanya menyerang mereka.
Dengan bertubi-tubi saya lihat itu.
Smashnya itu banyak sekali ya.
Mau nggak mau tuh harus begitu dengan cara begitu.
Kalau nggak begitu ya mungkin kita ada di posisi.
Pola permainan mereka dan kita nggak nyaman dengan pola itu.
Debbie, kalau lihat dari tantangan ya dalam final itu dengan lawan dari Denmark ini, apa kira-kira tantangan terberatnya?
Mungkin kalau tantangan terberat mungkin dari diri kita sendiri ya.
Bukan memang dari musuh.
Bukan dari game itu sendiri.
Iya, tapi harus dari kita sendiri.
Gimana kita apa ya, nggak terlalu menggebu-gebu, nggak terlalu emosi.
Kita pasti pengen juara kan, siapa sih nggak pengen juara All England?
Cuman gimana caranya ngeredam itu di lapangan gitu.
Itu yang jauh lebih berat.
Nah, setelah kita bisa meredam itu baru kita baru bisa menghadapi musuh yang di depan kita.
Nah, itu gimana caranya meredamnya itu?
Supaya tidak emosinya tidak terlalu meluap, tapi juga ya, tidak lengah itu tadi yang Ucok katakan ya.
Apa? Mungkin kita lebih banyak komunikasi sebelum kita masuk lapangan, kita selalu ngomong bahwa ini bukan final.
Ini adalah kita ya main babak pertama, jadi kita gimana caranya bukan cari menang dulu.
Tapi gimana caranya kita bisa enjoy dan nikmatin permainan.
Jadi enjoy, menikmat, jadi pressure-nya atau bebannya itu tidak terlalu berat ya.
Tapi kalau dilihat dari dua pemain ini yang dari Denmark itu kan mereka badannya kan beda jauh lebih tinggi.
Walaupun Ucok kan lumayan tinggi ya.
Kira kira apa yang strategi yang di.
ada strategi tersendiri untuk ucok
ada strategi tersendiri untuk ucok
Ada strategi tersendiri untuk melawan mereka berdua ini?
Sebenarnya kalau dibilang pemain Eropa ketemu pemain Asia itu, apalagi pemain Indonesia ya.
Itu mereka nggak suka sama sekali dengan tipe permainannya.
Mungkin jadi kayak pemain Indonesia itu bisa dibilang banyak main tuh banyak yang nipu-nipu bola tuh kan.
Iya, pemain Eropa tuh kadang-kadang emosi kan, misalkan disangkainnya ke sana tapi ke sana bolanya.
Dia kadang-kadang main Eropa tuh suka yang emosinya tuh naik kalau digituin.
Jadi dia lebih emosi. Jadi emang kurang suka emang main sama Indonesia gitu.
Karena kenapa Indonesia mungkin jauh lebih lincah, lebih lihai, atau tidak terbaca ini arahnya shuttlecocknya mau ke mana.
Terampil kali ya, lebih terampil dan lihai mungkin membaca situasi di lapangan.
Kalau Debbie sendiri bagaimana melihat mereka?
Ya, menjadi inilah rival dari kalian berdua. Apa kelemahan mereka, tapi apa juga kekuatan mereka?
Kalau untuk kekuatannya ya, bisa dibilang mereka kan pasangan top dunia.
Dan mereka udah berpasangan cukup lama dengan hasil pertandingan yang bisa terbilang lumayan bagus terus gitu.
Cuman kelemahannya ya itu tadi, mungkin kalau untuk pemain Eropa mereka lebih cenderung lebih cepat apa ya?
Lebih cepat emosi.
Lebih cepat dipengaruhi lawan.
Jadi kalau kita misalnya mulai ngeganggu konsen mereka, mereka bisa emosi, bisa nggak bisa mereda.
Mengumpat dan lain sebagainya. Itu mungkin kelemahan dari mereka.
Jadi mereka tidak bisa terlalu konsentrasi ya.
Tapi sebenarnya kan mereka bukan pasangan baru ya bermain dengan kalian.
Jadi saya lihat juga wow, ini kebanggaan bagi kita, tapi pasti mereka juga waktu salaman sama kalian itu kira-kira seperti apa reaksinya?
Yang mengakui bahwa kalian adalah pasangan yang jauh lebih baik gitu.
Mereka fair ya, mereka udah selesai game 21 menang kita.
Jadi mereka tuh bukan ada yang kayak yang iri apa gimana.
Jadi dia emang mengakui pada saat itu saya kalah sama kamu gitu.
Dia mengakui itu.
Makanya saya fairnya tuh di situ, saya suka sama mereka.
Mengakui itu lebih berat kan.
Susah juga orang kalau mau mengakui gitu.
Tapi mereka tampaknya fair ya.
Tapi sebelumnya di semifinal kalian melawan pasangan dari Tiongkok ya.
Zhang Nan dan Zhao Yunlei. Nah, ini kan dari segi fisik tubuh dan cara mainnya itu bagaimana?
Apa kira-kira perbedaannya dan bagaimana akhirnya kalian juga bisa mengalahkan mereka?
Kalau untuk pasangan Cina ini kan bisa dibilang yang paling kuat di dunia ya sekarang.
Karena mereka peringkat satu, mereka juara Olimpiade.
Dan hampir bisa dibilang dari semua pertandingan mereka, mereka jarang kalah ibaratnya gitu.
Selalu dari misalnya 10 pertandingan mungkin 7 pertandingan mereka ambil gitu.
Selalu ya, dan selama ini kalau kita lihat misalnya apalagi All England itu selalu kalau bukan Denmark pasti dari China, itu dari Tiongkok.
Tapi kali ini apa trik-trik yang digunakan ya?
Kalau trik sih mungkin sebenarnya hampir sama kayak pertandingan-pertandingan sebelumnya yang kita jalani.
Cuman bisa dibilang kita punya keyakinan lebih kemarin.
Punya keyakinan bahwa ini nih kesempatan kita untuk menang.
Apakah karena kalian juga kan sekarang peringkat 8, padahal ada teman-teman seperti Tontowi, Liliana, dan Hendra dan juga Ahsan kan peringkatnya lebih di atas kalian.
Itu justru ini membantu sehingga tidak terlalu ada pressure atau beban. Ini terasa membantu sebagai underdog gitu.
Ya kayak yang kayak misalnya kayak kita kan emang nggak terlalu diunggulkan gitu.
Jadi kalau
Ya, kalau kalah nggak apa-apa, kalau menang.
Ya, jadi kayak ketemu unggul-unggulan kan pasti kita, wah nih unggulan satu, unggulan dua.
Masa kita mau kalah gitu.
Hasilnya mah urusan belakang.
Yang penting fight di lapangannya dulu.
Dan Ternyata akhirnya waktu juara ini pasti coach kalian juga wow. yang kita cari.
Apa reaksinya waktu telepon?
Nakia, coach kalian? Dia pasti bilang, "Puji Tuhan, senang banget," katanya.
Bangga dengan pencapaian saya dan Jordan.
Dengan satu-satunya wakil Indonesia, tapi kita tidak merasa main dengan penuh beban gitu.
Justru kita enjoy, pengen ngasih yang terbaik.
Jadi sebagai pelatih mungkin ya merasa senang ya dengan keberhasilan kita.
Iya, dan kita juga ikut senang.
Oke, kita istirahat sebentar ya.
Kita akan lanjutkan ini.
Dua champion kita ya.
Dan kita masih akan lanjutkan bincang-bincang bersama Pravin dan Debbie.
Setelah menjuarai turnamen All England baru-baru ini.
Sesaat lagi tetaplah bersama Insight.